Itu urusannya partai, tapi kan saya masih dinas.
Layak jadi Jateng 1? Apa pertimbangannya?
Ya, sejak awal PSI ini melihat dari kacamata personal yang sudah teruji.
Jadi kandidat itu sudah teruji, bukan ujuk-ujuk.
Teruji juga bukan terus sehari dua hari.
Artinya punya jam terbang dalam rangka mengetahui seluk-beluk Jawa Tengah.
Ingat, Jawa Tengah ini salah satu provinsi besar di Indonesia.
Provinsi besar di Jawa.
Dan ini maaf ya, sentral berkaitan dengan perpolitikan secara nasional.
Sehingga perlu figur yang berpengalaman.
Itu saja. Dan Pak Lutfi layak.
Kalian tahu bahwa Pak Lutfi itu ada di Jawa Tengah.
Jadi salah satu radar PSI memang Pak Lutfi.
Figur ini pas untuk Jawa Tengah yang sinergitas dengan semua kalangan.
Termasuk partai politik yang ada. Nggak gampang loh Jawa Tengah.
Dan Pak Luthfi punya kemampuan itu, kemampuan komunikasi.
Selama saya masih dinas, enggak ya, belum ya, masih dinas. Kalau ada partai yang mau gimana, Pak? Ya itu urusannya.
Partai, tapi kan saya masih dinas. Oke. Tapi ada partai yang Ya, untuk sementara ini belum. Belum. Oke. Ini kan rapat.
Soal Bapak pasang baliho banyak. Enggak, Kamtibmas. Jadi itu kan yang sifatnya Kamtibmas bahwa polisi itu harus ada di mana-mana.
Polisi harus hadir melayani masyarakat, di antaranya ucapan halal bihalal dengan masyarakat agar kita.
Lebih dekat kepada masyarakat. Itu yang Tidak ada sosialisasi, nggak ada. Sosialisasi nyakup itu ya? Ya, oke, cukup. Jadi sampai November, Pak.
Hah? Wah, itu pimpinan yang kan saya nggak tahu. Namanya prajurit itu kan prasojo jujur.
Siaran digital, pay TV, atau media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.